Iya, beberapa hari terakhir ini memang di dunia maya ini dibuat heboh ya dengan beredarnya cerita humor dengan tokoh Mukidi. Mukidi.
Ya, lewat postingan media sosial ataupun pesan berantai lewat aplikasi WhatsApp atau BlackBerry Messenger ini Mukidi, cerita Mukidi ini menyebar ke mana-mana.
Semua cerita humor tentang Mukidi membuat orang yang membaca kisahnya menjadi tertawa terpingkal-pingkal.
Anda salah satunya mungkin.
Ya, Mukidi ini adalah sebuah tokoh fiktif, namun cerita lucu tentang kegiatan Mukidi sukses membuat orang terpingkal-pingkal.
Karena variasinya ya dari mulai yang apa namanya yang sangat benar gitu tentang pendidikan, tentang kesehatan.
Ada bobotnya begitu ya.
Sampai yang saru-saru juga banyak.
Memang cerita Mukidi ini bersumber dari sebuah blog yang bernama Cerita Mukidi.
Selain cerita lucu, penulis juga menyelipkan pesan-pesan moral yang penting.
nah ini penting nih
Bagaimana pesan-pesan moral juga diselipkan dari sisi humor sehingga masyarakat lebih mengerti.
Nah, biasanya lebih cepat masuk begitu ya.
Mukidi diceritakan memiliki istri bernama Warkona, anak bernama Mukirin, dan Mukiran.
Pokoknya semua nama-namanya agak katrok gitu ya Ila ya.
Mukidi juga dikisahkan memiliki teman bernama Wakijan dan Samingan.
Berpusat pada kehidupan sehari-hari Mukidi, cerita dituturkan dengan cukup sederhana.
Itu tadi namanya istrinya Wakiran, ya apa?
Kebayang orang Batak menyebutkan Markona.
Agak kurang cocok sebenarnya.
Tapi sosok Mukidi ini mendadak menjadi viral di dunia maya dalam 1-2 bulan terakhir, satu bulan terakhir lah ya.
Ya, dan siapakah kemudian tokoh pengarang kisah Mukidi ini?
Kita lihat informasi yang satu ini.
Mukidi kini sedang ramai diperbincangkan di dunia.

Kisah humor Mukidi semakin banyak diburu netizen di dunia maya.
Terutama di jejaring sosial.
Cerita-cerita ini dibuat oleh Sutantio Mukhlas.
Pria berusia 62 tahun warga Banyumas, Jawa Tengah ini tinggal di Jatibening 1, Jalan Pembangunan 1 Bekasi.
Sutantio yang pensiunan perusahaan farmasi tersebut memiliki satu orang istri dan dikaruniai satu orang anak.
Mukidi itu adalah seorang yang biasa saja.
Jadi mudah-mudahan nama itu juga gampang diingat. Kemudian.
Konotasinya juga orang yang apa namanya, yang saudara nggak usah, nggak terlalu istimewa, biasa-biasa aja dan nggak terlalu beriman, nggak terlalu saleh gitu.
Kadang-kadang kelihatan soleh, kadang-kadang diurakan gitu, seperti itu.
Sutantio mengarang cerita lucu tentang Mukidi sejak tahun 2000.
Sutantio telah menerbitkan dua buku humor dengan judul Laskar Pelawak, Balada Mukidi dan Wakijan.
Sutantio juga mengunggah cerita lucu Mukidi di beberapa jejaring sosial.

Terus serius juga. Yang jelas apa ya, panutan buat adik-adiknya lah, adik-adiknya segan kayak saudara gitu.
Tapi untuk di dalam keluarga itu memang dia selalu ditunggu-tunggu kedatangannya.
Sutantio tidak mengira cerita Mukidi menjadi trending topic dan viral di sejumlah jejaring sosial.
Meski demikian, Sutantio mengaku tidak akan mematenkan nama Mukidi.
Masyarakat luas bisa meneruskan kisah-kisah Mukidi selanjutnya.
Dedy Beben, Bekasi.